Dan berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Per hari ini terjadi penambahan 13.632 kasus baru COVID-19.
Dan total positif di tanah air mencapai 965.283 kasus.
Pasien sembuh bertambah 8.357 orang.
Dan sehingga total pasien sembuh saat ini yakni 781.147 orang.
Dengan rasio kesembuhan mencapai 80,9%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 250 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 27.453 jiwa.